Ya, kita ke informasi pertama, kalau akhir pekan lalu sempat Presiden Joko Widodo menghadiri ataupun mengunjungi rumah almarhum dari Gus Dur.
Gitu ya. Nah, sekarang giliran calon wakil presiden Sandiaga Uno yang diberi bekal tempe mendoan oleh Sinta Nuria Wahid saat Sandi mengunjungi rumah keluarga Presiden keempat Republik Indonesia Gus Dur di Ciganjur.
Ini memang kita tidak tahu ya apakah ada hubungannya atau tidak, karena dulu kalau kita ingat beberapa saat yang lalu Sandi memang sempat mengungkapkan bahwa kini ukuran tempe sangat tipis, setipis kartu ATM karena bahan baku yang mahal.
Nah, mendoan yang diberikan kira-kira setipis itu nggak ya? Coba kita lihat nih.
Calon Wakil Presiden RI pasangan Prabowo Subianto, Sandiaga Salahuddin Uno mendatangi kediaman Shinta Nuriyah Wahid, istri Presiden RI keempat almarhum Kiai Haji Abdurrahman Wahid atau Gus Dur di Ciganjur, Jakarta Selatan, Senin siang.
Kunjungan ini dilaksanakan dalam rangka silaturahmi ke sesepuh Nahdlatul Ulama.
Saat kunjungan, Sandi sempat menolak jamuan makan yang diberikan keluarga.
Sinta Nuriyah lantaran Sandiaga sedang menunaikan ibadah puasa.
Akhirnya, Sinta pun memberikan bekal kepada Sandi berupa potongan tempe mendoan.
Sandi mengungkapkan tempe yang diberikan Sinta tidak setipis kartu ATM.
Saya juga dikasih oleh-oleh tempe yang tidak tipis seperti kartu ATM.
Mendoan ini karena kebetulan lagi saum.
ibu ini puasa terus saya pasal itu
hari ini sandiaku puasa
Ibu ini puasa.
Terus saya pas lagi kebetulan hari Senin ini puasa, jadi nanti buat buka puasa. Terima kasih Ibu, silakan. Sama-sama.
Sebelumnya, dilansir detik.com, Sandiaga Uno sempat menyebut harga sejumlah bahan pokok.
Salah satunya tempe, terus meningkat.
Menurut Sandiaga, karena harganya meningkat, ukuran tempe saat ini setipis kartu ATM.
Saat mengungkapkan hal tersebut dalam sebuah pernyataan politik.
Dalam menyikapi semakin melemahnya kurs rupiah terhadap dolar.
Menurutnya, hal ini menyebabkan meroketnya harga-harga bahan pokok.
Termasuk tahu dan tempe.